Polda Sumatera Utara membongkar praktek aborsi ilegal di sebuah klinik di Deli Serdang.
Saat penggerebekan, polisi menemukan sejumlah janin dan membawa 7 orang yang diduga pelaku aborsi.
Penggerebekan terjadi di Desa Sei Semayang, Kabupaten Deli Serdang.
Banyak warga yang tidak menduga klinik bernama Budi Mulia ini digunakan sebagai klinik aborsi ilegal.
Polisi mengamankan 7 orang dari lokasi, mereka adalah 2 orang dokter, 4 perawat, dan 1 orang pasien.
Saat penggerebekan, dua dokter diketahui tengah melakukan praktek aborsi terhadap pasien berinisial RS.
Selain menyita dokumen, petugas juga membawa alat praktek persalinan, tempat tidur, alat-alat medis, dan janin bayi yang baru saja digugurkan.
Itu memang dokter kandungan atau gimana? Ya, setelah kita cek ternyata bukan dokter kandungan tapi dokter umum.